Saudara, bertempat di Batam, Kepulauan Riau, International Business Association dan Persekutuan Umat Buddha Dunia menggelar Forum Bisnis Internasional tahun 2026 mendatang.
Persekutuan Buddha Dunia menyebut forum ini digelar sebagai upaya meningkatkan ekonomi yang berlandaskan kesejahteraan sosial.
Forum Bisnis Internasional rencananya digelar tahun 2026 mendatang dengan melibatkan sejumlah pengusaha dari 40 negara yang menjadi bagian dari Persekutuan Umat Buddha Dunia.
Presiden Persekutuan Buddha Dunia, Vallabh Thierry menyebut forum bisnis nantinya akan menjadi upaya untuk mendorong peningkatan ekonomi dunia yang berkeadilan dan melibatkan institusi pemerintahan.
Sehingga bisa jadi mercusuar kebangkitan ekonomi negara dari tingkat terbawah.
Sejumlah investasi nantinya akan digelontorkan pada forum bisnis internasional.